Proses evakuasi korban gempa Lombok terus dilakukan oleh tim penyelamat dari berbagai instansi dan relawan.
Dan kali ini tim Basarnas melakukan upaya penyelamatan warga di sebuah masjid.
Yang telah roboh di Desa Lading Lading, Kecamatan Tanjung, Kabupaten Lombok Utara.
Video yang diperoleh dari akun Twitter Humas Basarnas dan Sutopo Purwonugroho.
Memperlihatkan alat berat dikerahkan untuk mencari korban di reruntuhan masjid.
Setelah sekian lama, akhirnya tim Basarnas dan TNI berhasil mengevakuasi seorang jemaah.
Dari reruntuhan bangunan masjid yang telah rata dengan tanah.
Dari para korban yang tertimbun, dua orang berhasil diselamatkan oleh tim SAR.
Namun demikian, proses evakuasi terus dilakukan oleh tim penyelamat.